Erwin Hermanto telah 11 tahun mengemban tugasnya sebagai satpam perkantoran di wilayah Jakarta Selatan.
Prinsip kesopanan dan keramahan menjadi modal utama pria kelahiran Cirebon dalam menjalankan tugasnya sehari-hari.
Ia memahami betul bahwa prinsip inilah yang menjadi modal utama dalam memberikan pelayanan serta menjaga keamanan di lingkungan ia bertugas.
Namun, sejak seragam putih biru tua yang dulu ia kenakan telah berubah menjadi mirip dengan anggota Korps Bhayangkara.
Ia merasa banyak masyarakat yang sering salah paham tentang keberadaannya, terlebih ketika sedang menjalankan tugas.
Menurut diri saya pribadi, lebih nyaman menggunakan seragam lama yang biru putih ketimbang pakai seragam yang mirip polisi seperti ini, dikarenakan banyak masyarakat yang salah paham terhadap security gitu. Karena security kalau dilihat dari jarak jauh dikira bagi pengendara kendaraan, itu dikira polisi, Pak. Masyarakat pun turut menyambut baik rencana perubahan warna seragam Satpam karena sering kali terkecoh dengan kemiripan seragam Satpam dan anggota kepolisian.
Sih overall nggak begitu kagok sih, nggak, kan saya ada SIM gitu-gitu. Kalau misalnya yang pelanggar mungkin kagok ya.
Kemarin sih pas jalan, kebetulan naik motor nggak pakai helm kan.
Terus wah polisi.
Itu di depan polisi pas dekat ternyata security.
Alasan pergantian seragam Satpam ini disampaikan oleh Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri,
Brigjen Ahmad Ramadan pada Rabu 12 Januari lalu.
Ia menyatakan bahwa Satpam sebagai profesi pengemban fungsi kepolisian.
Perlu memiliki identitas yang berbeda dengan Polri sebagai pembinanya.
Karena itu, seragam baru Satpam akan diperkenalkan ke publik setelah proses pengkajian selesai.
Dan nantinya akan dituangkan dalam peraturan.
Rencana pergantian ini nanti akan diperkenalkan dulu.
Diperkenalkan pada saat hari ulang tahun Satpam.
Dan nanti hari ulang tahun Satpam akan digelar pada tanggal 31 Januari.
Namun, Brigjen Ahmad Ramadan memastikan.
Penggantian kembali seragam satpam yang belum genap.
Setahun ini murni merupakan jawaban atas aspirasi masyarakat.
Dan tak terkait dengan adanya perilaku menyimpang satpam di lapangan.